Anda masih bersama kami di Political Show dan saya akan berikan kesempatan Bang Khalid untuk menanggapi tadi yang disampaikan oleh Mas Adi Prayitno. Silakan.
Moral standar itu sangat penting buat pemimpin ya. Jadi standar moral pemimpin di PKS itu ketua Majelis Syuro, presiden, wakil ketua Majelis Syuro, dan sekjen dan sebagainya.
Itu mereka terikat dengan kode etik, terikat dengan ADART dalam PKS. Jadi kalau kita melihat apa yang narasi-narasi yang sedang berkembang saat ini.
Kalau dengan moral standar yang kita miliki itu jauh sekali. Jauh sekali. Kalau kita berpikir kalau kita mau masuk kabinet, tawaran-tawaran yang dulu aja kita terima pada periode pertama katakanlah seperti itu.
Tapi kita tidak menerima itu. Jadi itu sangat terlalu spekulatif, sangat terlalu tadi kalau bahasa Bang Willy itu merendahkan dari moral standard.
Dari para pemimpin kami. Demikian.
Jadi nggak ada ya sama sekali.
Tidak ada, clear.
Samina Watona, jalan tegak lurus, Tegak lurus.

Jadi nggak ada godaan-godaan politik itu ya?
Bang Willy, kalau PKS membantah adanya godaan-godaan politik terhadap mereka untuk membentuk koalisi ini.
Kalau dari Nasdem ada nggak sih represi ataupun ancaman politik agar Nasdem ini tidak usah membuat koalisi dengan Demokrat dan juga PKS?
Kalau tetap jadi ya udah Nasdem keluar aja. Kan ini lagi ramai itu diomongin.
Memang nah sepandai-pandai tumpai meloncat satu saat juga akan jatuh.
Dua hal yang nggak bisa ditolak dalam alam ini, nah. Satu, vox populi vox dei.
Suara rakyat, suara Tuhan, representasi dari suara Tuhan.
Yang kedua sendiri ridho ilahi itu nggak bisa ditolak.
Nah, sejauh ini kok kami membaca tanda tanda itu ada pada Anies Baswedan.
Jadi nggak ada ancaman politik ya?
Bukan masalah ini. Ini sebuah hal yang kemudian.
Bahwasanya pemilu itu.
Adalah modern warfare, proses pertarungan perebutan kekuasaan.
Tapi kok saya tidak melihat hal hal seperti itu juga dilakukan oleh beberapa pihak untuk kemudian melakukan hal hal yang irasional atau kegilaan kegilaan tersendiri.
Saya pikir tidak sebejat itu juga moral-moral orang-orang.
Bahwasannya ada sebuah dinamika gitu ya.
Dan saya melihat sejauh ini.
Kalau kekuasaan kekuasaan dijalankan secara teror.
Maka kemudian dampaknya pasti akan tidak baik.
Maka kemudian sama-sama bahasanya.
Di dalam postulasi demokrasi itu selain transparansi, akuntabilitas, partisipasi.
Ada kompetisi sebagai sebuah mekanisme bagaimana sirkulasi elit terjadi.
Dan saya meyakinkan.
Virtue bagi orang-orang yang hari ini ada di dalam kekuasaan.
Untuk itu Pak Surya selalu menyampaikan.
Partailah yang kemudian menjadi.
Instrumen mengusulkan capres dan cawapres.
Kita harus mengembalikan kepada pasal 1.
Kita harus mengembalikan pada undang undang.
Orang boleh berencana ya.
Tapi tahu-tahu ada aja kompor meleduk duk gitu.
Jangan kemudian ini dihukum oleh alam.
Jangan kemudian alam yang akan kemudian meluluhlantakkan hal hal seperti ini.
Karena tangan mencincang, bahu memikul.
Kalau semakin gila orang melakukan teror segala macam.
Pasti dampaknya akan tidak pernah baik.
Baik, jadi Anda meyakini bahwa lingkaran kekuasaan.
Ataupun siapa pun itu.
Yang berseberangan pilihan dengan Partai Nasdem.
Tidak akan melakukan teror-teror ataupun ancaman politik.
Itu Anda meyakini itu ya?
Saya mau ke mahasiswa.
Mahasiswa silakan teman-teman dari Senat Universitas Mustopo.
Siapa yang mau bertanya ataupun mengungkapkan pendapatnya?
Singkat padat jelas.
Ke siapa tanyanya?
Namanya dulu, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai Presiden Mahasiswa Senat FISIP Mustopo.
Yang ingin saya sampaikan adalah.
Cawapres ini kan bukan hanya tentang pajangan ya.
Karena cawapres ini juga memiliki tugas gitu yang dijelaskan dalam undang-undang.
Jadi jangan sampai cawapres ini hanya dijadikan sebagai lumpung suara.
Untuk mendongkrak suara capres.
Karena dia juga bisa mewakili presiden sebagai.
Kita nggak mau cawapres yang hadir nanti pada 2024.
Hanya menjadi boneka pajangan.
Yang ingin saya sampaikan sebagai mahasiswa adalah.
Orang banyak menyebut mahasiswa ini sebagai
Fortune teller ya, atau pembaca masa depan.
Kami ingin melihat politik di masa depan bukan tentang politik transaksional saja.
Hanya untuk mendulang suara.
Dan tidak memiliki kapabilitas.
Tapi di masa yang akan datang kita ingin politik ini menjadi politik yang bijak.
Di mana partai-partai politik mencalonkan orang-orang yang benar-benar kompeten.
Tanpa melihat kader atau bukan kader.
Jadi pertanyaannya adalah jangan sampai terjadi seperti
pada saat kejadian dua ribu sembilan belas
Saat Pak Jokowi tidak cukup kuat untuk mempertahankan Pak Mahfud.
Karena terlalu banyak tekanan dari elit parpol.
Yang ingin saya tanyakan adalah.
Apakah hari ini Anies juga mengalami tekanan yang sama?
Antara memilih kader PKS atau kader Demokrat.
Oke, yang satu lagi?
Terima kasih, Dimas.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Saya Haris Zulfikar Abdurrahman.
Di sini sebagai Sekretaris Umum Senat Mahasiswa FISIP UPDMB.
Sebenarnya apa yang sekiranya menjadi pertimbangan dan strategi
Yang dipersiapkan oleh Koalisi Perubahan.
Yang menyebabkan terjadinya ganjalan.
Dalam menentukan pendamping Bapak Anies Baswedan sebagai capres pada pemilu 2024 nanti.
Karena perlu diingat juga bahwa partai-partai politik.
Jangan sampai hanya disibukkan oleh perihal capres dan cawapres.
Karena partai politik juga memiliki andil untuk kembali membantu memulihkan ekonomi nasional.
Dan deretan permasalahan yang dialami oleh masyarakat.
Karena partai politik juga berfungsi sebagai pencipta iklim politik yang kondusif.
Apa yang sekiranya menjadi pertimbangan dan strategi yang dipersiapkan?
Oleh koalisi perubahan yang menyebabkan terjadinya ganjalan.
Yang ditakutkan menyebabkan iklim yang tidak kondusif.
Selain itu apa ya?
Partai politik juga berfungsi sebagai penghimpun dan penyalur aspirasi masyarakat. Baik.
Jadi jangan disibukkan oleh penentuan nama calon wakil presiden saja.
Kembali lagi, apa yang sebenarnya menjadi pertimbangan Koalisi Perubahan?
Dalam menentukan calon wakil Presiden Bapak Anies.
Dan bila Bapak Anies memilih cawapres dari PKS atau Demokrat,
Apakah Koalisi Perubahan akan bubar?
Oke, baik, pertanyaannya bagus-bagus.
Terima kasih sekali teman-teman dari Mustopo.
Saya beri kesempatan dulu ke Bang Zaky.
Nanti baru ke Bang Holid dan juga sisa narasumber yang lainnya.
Yang pertama, apa yang menjadi pertimbangan dari Koalisi Perubahan?
Untuk menentukan pasangannya Pak Anies Baswedan.
Dan bagaimana kalau misalnya nanti Pak Anies Baswedan
Tidak memilih cawapres dari PKS ataupun Demokrat.
Apakah koalisi ini akan bubar?
Dan apakah sekarang kemudian Anies Baswedan berada dalam posisi seperti Pak Jokowi?
Terdesak oleh partai akhirnya memilih bukan Pak Mahfud.
Tapi Kiai Haji Maruf Amin, silakan.
Nah, inilah yang membedakan.
Karena jelas yang ingin kami lakukan adalah perubahan dan perbaikan.
Dan ingin tadi membangun yang namanya orde kolaborasi.
Jadi kami ini nggak main nah, yang namanya tekanan.
Intimidasi, represi, nggak ada.
Kami semua diskusikan bersama.
Awalnya memang teman PKS, Demokrat dan Nasdem.
Nah, kemudian sejak minggu lalu ada masuk satu pihak lagi.
Yaitu adalah Mas Anies Baswedan gitu.
Sebagai capres yang sudah diusung oleh Nasdem.
Yang kemungkinan akan kita usung juga nih.
Yang lain. Nah, inilah kemudian kita diskusi bersama.
Di situ kita lihat tadi, kita tahu tantangan saat ini kan tidak mudah memang.
Masalah ekonomi benar-benar berat ya gitu. Nah.
Kita juga lihat bukan hanya saat ini demokrasi.
Dan kemudian ke depannya.
Dari kriteria ini sosok mana yang pas.
Kita diskusi bareng ini.
Tidak akan mendesak Anies Baswedan ya.
Seperti kondisinya Pak Jokowi.
Beda dong, karena ini kami sejajar, setara, kolaboratif, komunikatif.
Bukan main represi.
Beda ya kalau koalisi yang lain.
Tapi kalau kami ini seperti ini gaya mainnya.
Terbuka dan diskusi.
Oke, jadi apakah koalisi akan bubar jalan?
Kalau misalnya cawapresnya bukan dari Demokrat ataupun PKS?
Dan apakah partai-partai akan mendesak Anies Baswedan?
Untuk menentukan cawapres dari dua partai ini?
Tidak ada ancaman-ancaman.
Tidak ada paksaan-paksaan.
Tidak ada ancaman bubar dan sebagainya.
Jadi kita ini sudah jalannya udah jauh nih.
Ibaratnya perjalanan kita ini sudah.
Jadi tidak ada itu kekhawatiran-kekhawatiran ke arah sana.
Nah, kalau PKS sendiri melihat, saya setuju dengan teman-teman mahasiswa.
Jadi pemimpin itu bukan hanya memiliki namanya capacity to win.
Kapasitas untuk menang.
Tapi yang jauh lebih penting ke depan itu adalah.
Pasangan capres dan cawapres.
Yaitu kapasitas untuk mengelola pemerintahan itu.
Tantangan ke depan begitu kompleks.
Geopolitik luar biasa.
Rivalitas antara Tiongkok dengan Amerika Serikat.
Ekonomi Bu Sri Mulyani bilang gelap dan sebagainya.
Jadi ini luar biasa tantangannya.
Dan yang terakhir, capacity to unite.
Nah, ini sebagai solidarity maker.
Karena kita harus bersatu nanti.
Nggak ada lagi tuh era era seperti 2014 dan 2019.
Ketika terpilih mempersatukan bangsa Indonesia.
Baik, singkat saja Bang Willy menjawab tadi teman-teman mahasiswa, silakan.
Kami ingin merealisasikan duit tunggal yang saling komplementari.
Apa yang Dimas bilang, kami tidak ingin wapres itu sebagai ban serap.
Untuk yang kedua bahwasannya tugas partai.
Itulah kemudian partai ini berat bebannya gitu ya.
Satu sisi untuk proses kandidasi.
Tapi satu sisi juga bagaimana menjaga stabilitas nasional.
Untuk itu fungsi representasi di DPR menjalankan itu.
Fungsi kemudian wakil wakil atau pembantu pembantu presiden yang ada di pemerintahan melakukan itu.
Jadi tentu hal seperti ini kita lakukan secara bersama sama dan terbuka.
Artinya kami ingin sebangun dan sejalan dengan aspirasi publik ya.
Apa yang kemudian publik inginkan, baik kemudian prinsipnya tidak ada kawin paksa.
Karena kawin paksa itu ya nggak enak pasti. Kita
Pengen jatuh cinta.
Falling in love bersama-sama.
Jalankan semoga samawa nantinya.
Kepelaminan juga bersama dengan pasangan yang diinginkan ya.
Tidak ada paksaan. Nggak jadi samawa nanti.
Oke, oke, Mas Adi, apakah seindah yang disampaikan oleh Bang Willy, Mas Zaky atau Bang Kolit?
Atau ya panggung depan sama panggung belakangnya politik itu berbeda, Mas Adi?
Ini kan tiga partai sedang jatuh cinta ya. Ya.
Belajar jatuh cinta.
Jadi tampilan depannya pun juga harus seperti orang yang jatuh cinta, Nana.
Jadi hal hal yang sifatnya negatif pasti dia diredam biar tidak tampak ke publik.
Pertanyaan dua mahasiswa ini saya kira rasional ya.
Bahwa siapa pun nanti yang akan maju di pilpres, terutama koalisi perubahan ini.
Harus punya diferensiasi politik yang berbeda.
Jangan sampai 2019 terulang lagi.
Yang membedakan antara Jokowi dan Prabowo itu cuma satu.
Prabowo kalau menang jadi presiden ingin jemput Habib Rizik di Arab Saudi.
Selebihnya sama, Pak.
Koalisi perubahan ini, koalisi perubahan ini misalnya tidak melanjutkan IKN misalnya.
Pupuk itu diturunkan.
Kita nggak tahu nanti yang mau dirubah apa, yang dilanjutkan apa.
Kalau basis konstituen pemilih Anies itu kan melihat IKN ini proyek yang dianggap tidak sukses untuk saat ini.
Kurang kondusif dan kurang pas.
Betul tidak itu adalah narasi besar yang kemudian misalnya dianggap sebagai suatu yang berbeda nantinya.
Nah, terobosan terobosan itu yang sebenarnya ingin ditunggu betul oleh mahasiswa.
Kalau cuma hanya ingin melanjutkan apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi saat ini.
Nggak perlu dengan istilah koalisi perubahan.
Oke, berarti kita tunggu.
Sami'na wa ta'na juga.
Oke, berarti kita tunggu koalisi perubahan ini visi misinya apa.
Yaitu teman teman mahasiswa, kemudian generasi Z ataupun generasi milenial.
Dan setelah ini untuk menurunkan tensi seperti biasa kita akan menyaksikan sindiran sentilan dari.
Para komika dari komisi.co, tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.